Hari Peduli Sampah Nasional diperingati Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Dalam peringatan HPSN tersebut, Gubernur DKI Jakarta mengatakan masalah sampah yang ada di ibu kota.
Tak hanya menjadi tanggung jawab Pemprov DKI Jakarta.
Melainkan juga tanggung jawab Pemprov bersama warga Jakarta.
Di kawasan yang menjadi tempat terpadu pengelolaan sampah lingkungan tersebut,
Anies mengajak warga ibu kota untuk dapat berperan aktif mengelola sampah di lingkungan mereka.
Jumlah sampah yang dihasilkan DKI Jakarta yang mencapai angka 7.600 ton per hari.
Dapat berkurang jika masyarakat dapat ikut berperan aktif mengelola sampah di lingkungan mereka.
Anies menargetkan 30% pengelolaan sampah harus dilakukan di lingkungan sendiri.
Sementara 70%-nya dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
30% bisa di.
Olah di tempat itu sendiri.
Siap Bapak Ibu?
30% diapain?
Kalau 30% diolah, insya Allah kita akan bisa mengurangi beban.
Lalu yang 70% diolah juga, tapi bukan di kampungnya.
Diolahnya di tempat.
Apa nama kepanjangannya, Pak?
Tempat pengolahan sampah terpadu.